Sempat dinyatakan tidak lolos oleh KPU.
Partai Bulan Bintang akhirnya mendapat nomor urut 19.
Sebagai peserta pemilu 2019.
Setelah gugatannya dikabulkan oleh Badan Pengawas Pemilu.
Terkait sikap politiknya nanti, PBB tidak mempermasalahkan.
Jika nantinya akan menjadi oposisi.
PBB bahkan tidak segan untuk mengkampanyekan kotak suara kosong.
Jika hanya ada satu calon dalam Pilpres 2019.
Setelah gugatannya dimenangkan Badan Pengawas Pemilu.
Partai Bulan Bintang akhirnya melenggang ke kancah pemilu 2019.
Dengan nomor urut 19.
Seakan ingin mengejar ketertinggalan.
PBB langsung tancap gas menyiapkan langkah-langkah.
Ketua Dewan Pemenangan Presiden DPP PBB, Sukmo Harsono mengungkapkan.
Partainya tengah melakukan konsolidasi internal di setiap tingkat kepengurusan.
Demi mencapai target yang dicanangkan.
Yang kedua tentunya dengan hasil yang kita dapatkan sekarang ini.
Kita akan lebih mengkonsolidasikan lagi kekuatan partai.
Dari mulai tingkat ranting sampai dengan tingkat pusat.
Perbaikan-perbaikan kita lakukan.
Dan yang lebih utama dan lebih fokus lagi adalah
Kita melakukan seleksi yang sangat baik.
Dan seleksi yang sangat sungguh-sungguh.
Mengenai rekrutmen calon anggota legislatif.
Baik itu DPR RI, DPR provinsi, dan kabupaten kota.
terkait pilpres dua ribu sembilan belas
2019, Ketua Umum Partai Bulan Bintang, Yusril Iza Mahendra menegaskan.
pbb siap dan akan konsisten

Menjalankan peran sebagai oposisi.
Yang mengontrol dan mengkritisi pemerintah.
Bahkan mantan Menteri Kehakiman ini akan mengampanyekan.
Mendukung kotak suara kosong.
Jika hanya ada calon tunggal dalam Pilpres 2019 mendatang.
Ia juga tidak akan mendukung kubu mana pun.
Seandainya nanti terdapat dua pasangan calon presiden.
Kalau PBB sudah ditetapkan sebagai peserta pemilu.
PBB akan fight.
Dan lebih baik kami menempatkan diri sebagai posisi utama.
Usai pemilu nanti.
Lebih-lebih apabila dalam pemilu presiden yang dilaksanakan serentak.
Dalam pemilu kali ini.
Itu ada calon tunggal.
Lebih baik PBB kampanye mendukung kotak kosong.
Kepada mendukung calon tunggal yang dicalonkan dalam pilpres yang akan datang.
Sikap PBB tersebut disinyalir tidak lepas.
Dari keinginan ketua partainya.
Untuk maju sebagai calon presiden pada 2019.
Dikutip dari laman detik.
langsung ke pilihan presiden
Langkah itu dipandang sulit terwujud.
Lantaran PBB belum memiliki kekuatan politik.
Lalu, akankah partai berlambang bulan dan bintang ini
Tetap bersikukuh.
Mengusung ketua umumnya di 2019.
Dan sudah bersama saya di studio saat ini.
Ketua Umum Partai Bulan Bintang.
Selamat malam Prof Yusril.
Begitu Prof ya.
Tapi memang perjalanan PBB ini.
Kalau diikuti media sebenarnya.
Jalannya berliku begitu.
Terutama di 2019 ini.
Tapi dengan jalannya berliku.
Setelah kita melihat juga pernyataan Prof Yusril.
Kita akan lawan KPU begitu ya.
Dengan cara apa pun.
Akhirnya menang juga.
Tapi gara-gara jalan berliku ini.
PBB dapat nomor urut 19.
Hal yang menguntungkan tidak ini buat PBB?
Terutama terkait dengan strategi kampanye.
Bagi mereka.
Yang percaya pada hal-hal yang.
Memang angka 19 itu punya makna tersendiri.
Dianggap ini angka baik ya.
10 1 plus 9 jadi.
Membacanya ya.
Ini pemilu tahun dua ribu.
PBB dapat nomor.
Dan pada saat diundi kemarin pun.
PBB pada saat diloloskan.
PBB pun berusia 19 tahun.
Islam adalah 19 itu adalah.
Jumlah huruf Bismillahirrahmanirrahim.
Itu 19 huruf dan seluruh ayat-ayat Quran itu.
Dia sebenarnya merupakan kelipatan dari angka 19.
Itu ada buku matematik yang ditulis tentang itu.
Dan sangat menakjubkan isinya.
Jadi mudah-mudahan angka 19 ini memberikan keberuntungan.
Bagi Partai Bulan Bintang.
Dalam menghadapi pemilu tahun 2019 yang akan datang ini.
Tapi dari strategi kampanye juga menguntungkan.

Mudah maksudnya masuk menjadi.
Gampang brandingnya.
Sekali untuk diingat ya.
Dan itu merupakan angka yang mudah sekali diingat.
Dan yang jauh lebih penting sebenarnya adalah.
Kami mengambil hikmah dari perlawanan yang cukup keras.
Yang dilakukan oleh PBB terhadap KPU.
Dalam proses pendaftaran pemilu kemarin itu.
Ya, walaupun sangat melelahkan.
Tapi pertarungan itu berjalan fair.
Sah dan konstitusional.
Pada akhirnya dimenangkan oleh PBB.
Dan itu telah menggugah kesadaran masyarakat.
Bahwa ini ada satu partai yang.
Sebenarnya partai yang.
Mungkin di antara semua partai yang ada.
Bisa dikatakan ini partai yang paling bersih ya.
Sampai saat ini berdiri hampir 20 tahun.
Cukup banyak orang PBB dalam pemerintahannya.
Baik sebagai menteri, jaksa agung.
Duta besar, anggota DPR.
Hakim agung, hakim Mahkamah Konstitusi.
tapi alhamdulillah belum ada orang yang berpikir seperti itu
Yang ditangkap karena korupsi.
Dan ini kita tidak sekedar berteori kepada publik.
Tidak sekedar klaim sepihak ini ya. Klaim sepihak.
Betul-betul memang tidak pernah terjadi pada PBB.
Jadi biasanya partai seperti ini punya idealisme yang sangat tinggi.
Ya, punya komitmen yang tinggi kepada Islam dan kepada kebangsaan.
Dan biasanya partai ini menjunjung etik yang sangat kuat sekali.
Berjuang itu lebih mengedepankan nilai-nilai.
Dan kemudian partai ini sangat.
Rasional, sangat intelektual.
Walaupun juga disupport oleh berbagai kalangan.
Di tengah-tengah masyarakat kita ini.
Yang menjadi anggota PBB ini mulai dari.
Beragam, sangat sangat pelangi PBB ini.
Dari kalangan Islam sendiri juga.
Berbagai macam kelompok ada di dalam.
Berbagai macam aliran. Aliran.
Bahkan baru-baru ini ya.
Kiai Haji Said Agil Siroj.
Yang mengajak warga Nahdlatul Ulama.
Yang belum ikut partai mana pun.
Supaya bergabung ke PBB.
Cukup banyak tidak?
Ya, di Jawa Timur.
Besok saya akan pergi ke Surabaya.
Mojokerto dan tempat tempat lain di sana.
Untuk mengkonsolidasikan kekuatan PBB di Jawa Timur.
Dan di Kalimantan Selatan juga sama.
Cukup banyak sekali warga NU yang tertarik untuk bergabung ke PBB.
Di Aceh bahkan agak berbondong-bondong.
Ini akibat kemarin setelah PBB dengan perjuangannya tidak lolos biasa biasa aja.
Tapi karena perjuangan kemudian akhirnya lolos.
Apakah ini berkah dari itu?
Ataukah memang sejak awal, sejak lama memang banyak juga?
Orang orang yang bermigrasi dari mungkin partai lain.
Atau dari organisasi masuk ke dalam PBB.
Ya, memang itu sudah terjadi sejak lama.
Tapi puncaknya memang terjadi sekarang.
Akibat dari perlawanan kita itu.
Mungkin publikasi yang begitu meluas ya.
Perlawanan PBB dan orang melihat cara-cara berjuang.
Itu secara sportif, fair dan konstitusional.
Menarik minat orang untuk bergabung ya.
Bahkan dari partai-partai Islam yang lain.
Ya, itu terjadi perpindahan yang cukup besar, terutama.
Sampai berapa persen kira-kira kalau Anda menghitung?
Kalau di Aceh itu singkat misalnya. Besar sekali ya.
Mungkin ada partai yang sedang bermasalah itu.
Ya, saya susah mengatakan persentasenya.
Tapi karena sekarang ini kelihatan tokoh tokohnya mulai bergabung ke PBB.
Mungkin juga akan diikuti oleh kalangan yang membawa massa.

Juga banyak sekali kalangan muda, kalangan baru.
Bahkan kemarin itu Ikatan Alumni ITB ya.
Beramai-ramai datang menemui saya.
Mengatakan bahwa mereka akan segera bergabung ke PBB.
Mereka melihat bahwa ini ada satu partai yang bersih ya.
Punya komitmen yang tinggi kepada Islam.
Dan punya komitmen yang tinggi kepada nilai-nilai kebangsaan.
Dan bertindak rasional.
Jadi sebenarnya background para pemimpin PBB itu kan orang-orang yang.
Berpendidikan dari sekolah umum ya.
Saya dari UI, teman-teman itu dari ITB, dari Gajah Mada.
Tapi mereka punya komitmen.
Komitmen keislaman yang tinggi.
Ya, kepada nilai-nilai Islam.
Dan terutama sekarang ini ketika.
Di bawah pemerintahan Presiden Jokowi ini.
Terasa sekali bahwa Islam itu agak ditekan begitu ya.
Itu pandangan PBB juga seperti itu?
Ya, pandang kami seperti itu.
Jadi ormas-ormas Islam ada yang dibubarkan, diancam.
Bahkan kiai-kiai ada yang di.
Disiksa, bahkan dibunuh.
Dan itu terjadi di mana-mana.
Tapi tidak pernah terungkap ya, alasnya orang gila lah.
Apa segala macam begitu.
Dan itu membuat ketika keadaan itu terjadi ya.
PBB itu berada paling depan membela mereka, membela mereka.
Pembelaan kita kepada FPI.
Pembelaan kita kepada.
Dan kemudian kepada aktivis dan mubaligh ulama yang ditahan.
Dan dituduh melakukan makar.
Pelanggaran terhadap undang-undang ITE dan sebagainya.
Itu kita melakukan advokasi habis-habisannya.
Itu walaupun PBB waktu itu belum lolos sebagai peserta pemilu ya.
Bahkan jauh-jauh hari.
Peristiwa peristiwa itu kan sebelum ada pendaftaran partai politik sebenarnya kan.
Iya, dan itu berlangsung terus sampai.
Ya, ada analisis mengatakan bahwa PBB itu sengaja dibikin tidak lolos.
Karena pembelaannya terhadap HTI.
Pembelaannya terhadap FPI dan lain-lain, terhadap kelompok-kelompok Islam.
Benar tidaknya wallahualam.
Tapi memang kelihatannya by design PBB itu memang sengaja dihambat untuk tidak diloloskan.
Saya melihat seperti itu ya.
Pertama, saya kan dulu berupaya untuk menghilangkan ketentuan pasal 222 dari Undang Undang Pemilu.
Tentang ambang batas pencalonan presiden atau presidential threshold itu.
Yang saya anggap sama sekali tidak.
Tidak punya dasar rasional dan tidak punya dasar konstitusional untuk dipertahankan.
Tapi kan saya dikalahkan di MK. Jadi.
Orang melihat bahwa ini saya dihalangi untuk maju ke pencalonan presiden itu ditutup sama sekali.
ya apalagi sekarang ini kan pakai threshold tahun dua ribu empat belas
2014 ya. Praktis sebenarnya yang by design sebenarnya skenario nya calon tunggal ya.
Pak Jokowi itu calon tunggal.
Makanya itu yang seperti Anda bilang tadi, PBB akan kampanye dukung.
Kita akan mengulas sampai ke sana ya, Pak Yusril. Setelah jeda berikut kami akan kembali.
Karena informasinya juga disebutkan bahwa.
karena mungkin advokasi terhadap hti dan lain sebagainya ya

Sendiri juga membuka pendaftaran bagi mantan-mantan anggota HTI untuk menjadi caleg dari PBB.
nanti kita akan ulas lebih lanjut ya
Prof Yusril, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya masih bersama dengan Profesor Yusril Iza Mahendra, Ketua Umum Partai Bulan Bintang.
prof yusril ini kan startnya pasti kalah start ya
Startnya pasti kalah start ya.

Diputuskannya baru-baru ini tidak berbeda dengan.

Tentu saja ada waktu yang harus dikejar ketertinggalan.
Terutama saya berbicara tentang bagaimana mengisi calon calon legislatif untuk PBB ini sendiri.
Bagaimana mengejar ketertinggalan waktu ini? Apakah sejauh ini bagaimana upaya?
Ini sebenarnya tidak parah seperti yang kami alami 5 tahun yang lalu.
2014 itu kami harus fight sampai ke pengadilan tinggi.
dan itu pbb baru dimenangkan
Dan itu PBB baru.

Itu pun KPU masih menunda-nunda.
Sebulan lebih baru dikeluarkan surat keputusan.
Jadi memang jalannya selalu berliku ya bagi PBB ini ya?
Pada waktu itu memang alasan mereka mau kasasi apa tidak begitu.
Tapi sekarang masa perbedaannya itu nggak sampai 2 minggu.
Jadi setelah dinyatakan tidak lolos, 3 hari kemudian kami daftarkan gugatan ke.
dan kemudian langsung sidang

Dan dalam waktu yang sangat singkat diputuskan dan PBB menang.
Lalu kemudian diberi nomor urut 19 tanpa harus diundi lagi.
Dan sebenarnya keuntungan bagi kami adalah bahwa dalam waktu 2 minggu itu kita.
Publikasi terhadap PBB luar biasa.
Jadi gampang mengeraih calon-calon legislatif.
Dan instruksi saya kepada daerah-daerah bahwa proses untuk pendaftaran itu jangan tertunda.
Karena kita melawan di Bawaslu.

Sebab saya pikir ya bahwa.
Kalau ini pertarungan di Bawaslu ini fair.
Ini minta maaf pengalaman saya sebagai advokat begitu ya.
Menangani cukup banyak perkara perkara di pengadilan.
Dan kelihatannya itu kan kita dicari kesalahan hanya di satu kabupaten.
Manokwari Selatan di Papua Barat.
Jadi kita tahu mudah sekali.
Dan alhamdulillah ya kita menyelesaikan itu.
Tapi kemudian orang.
Dengan melihat sikap kita yang begitu tegar ya.
Kita melawan itu betul-betul secara konstitusional.
Dengan argumen, dengan hukum dan tidak melakukan kekerasan dan lain-lain.
Dan orang melihat, wah, ini partai yang betul-betul membela Islam.
Dan juga membela bangsa sebenarnya.
Lalu orang melihat ini PBB sebagai partai alternatif.
Sesudah PBB dinyatakan lolos.
Itu orang berbondong-bondong.
Jadi nggak perlu sulit-sulit mencari siapa yang bisa mengisi calon legislatif di PBB.
Berbondong-bondong datang ke PBB.
Mendaftar baik dari orang orang yang sama sekali belum terlibat dalam partai.
Juga hijrah dari partai-partai lain yang sedang bermasalah ke PBB.
Tapi yang menarik begini Prof Yusril.
Ketika saya membaca sebuah artikel.
Ada judul bahwa kemudian PBB juga membuka pendaftaran calon-calon legislatif.
Yang sudah dibubarkan oleh Perpu.
Kita lihat dulu cuplikannya.
Pemberitaan tersebut ya berikut ini.
Ya, ini kami ambil dari cnnindonesia.com ya.
Di judul ini disebutkan bahwa.
Mengincar kursi parlemen, HTI akui dukung PBB.
Di pemilu 2019 ya.
Di pemilu legislatif yang bersama dengan pemilu presiden.
Kemudian di artikel lain juga ada disebutkan bahwa PBB membuka pendaftaran.
Bagi alumni HTI.
Yang dibubarkan begitu ya oleh pemerintah.
Lewat Perpu Ormas yang sekarang menjadi undang-undang.
Kemudian di sini menurut Ismail Yusanto, juru bicara HTI,
Ada pembicaraan pembicaraan seperti itu.
Tentu sudah ada kesepahaman kedua belah pihak antara HTI dan PBB.
Kalau kemudian saya malah berpikir sebelumnya.
Jangan-jangan memang setelah lolos kesulitan ini PBB mencari calon legislatif.
Sampai harus membuka pendaftaran bagi alumni HTI ya.
Karena HTI-nya sudah dibubarkan.
Maka kemudian orang orangnya dimasukkan aja jadi caleg caleg untuk PBB.
Oh, tidak sama sekali.
Jadi banyak.
Tapi memang ada dari HTI.
Dan HTI ini juga masih perlu sosialisasi dan keyakinan, meyakinkan.
Terutama level yang di bawah ya.
Karena memang selama ini kan HTI tidak mau terlibat atau masuk ke dalam sistem ya.
Karena menganggap sistem ini tidak islami, tidak sesuai dengan pikiran mereka.
Pandangannya tentang demokrasi agak berbeda.
Oh, justru dirayu masuk maksudnya HTI?
Bukan, ini dengan diskusi.
Dengan diskusi yang agak mendalam dengan pimpinan HTI ya.
Apa yang dipikirkan oleh HT itu.
Doktrinnya itu merupakan sesuatu yang ideal.
Yang jangka panjang.
Tapi kenyataan yang di depan kita ini tidak bisa kita abaikan.
Anda sama sekali tidak mau terlibat dalam pemilu.
Tidak mau terlibat dalam.
Membayangkan sesuatu yang ideal.
Tapi apa yang terjadi kemudian?
Itu tidak ada artinya dibandingkan dengan segenggam kekuasaan.
Toh lihat tuh.
Ketika Presiden Jokowi berkuasa.
Langsung kalian diberangus.
Kalian nggak bisa berbuat apa-apa.
Dan ketika dibubarkan.
Semua orang menjauh.
Walaupun katanya ada 100 advokat.
Siap membela HTI.
Tapi di pengadilan.
Tinggal saya sendiri yang membela mereka. Jadi.
jadi seratus advokat
Ya, jadi sebenarnya.
Menyadari juga mereka bahwa kekuasaan itu penting.
Ya, walaupun mungkin.
seideal yang dibayangkan.
Saya kira politik itu memang seperti itu.
Peristiwa yang terjadi di belakangnya ya.
Dibubarkan oleh pemerintah.
Dengan Perpu Ormas.
Dengan segala perdebatannya.
Perpu Ormas itu.
Lalu kemudian dibubarkan.
Karena dinilai bertentangan dengan ideologi Pancasila.
Berjuang untuk melakukan pemenangan di pemilu 2019.
Salah satunya paling tidak lolos.
Kemudian dalam parliamentary threshold.
Agar ada wakil di parlemen.
Dengan membawa orang orang HTI.
Apakah ini tidak menjadi
Membawa dampak elektoral yang kurang baik bagi.
Saya kira tidak.
Orang berbondong-bondong datang ke PBB.
Mulai dari Aceh sampai ke Papua.
Jadi Anda jangan kaget kalau misalnya.
Ada mantan menteri.
Yang dari Papua itu.
Insya Allah akan maju sebagai caleg PBB.
Ini menggambarkan bahwa.
Yang masuk ke PBB ini dari berbagai kalangan.
Di Papua atau di.
Maluku atau di.
Itu cukup banyak.
Saudara-saudara beragama Nasrani.
Itu bergabung ke PBB.
Oh, PBB terbuka untuk itu ya?
Anda lihat di Papua, di Timika.
Daerah paling kaya di Indonesia.
Yang ada Freeport di situ.
Anggota PBB itu ada 6 kursi.
Dan dia bisa ngajukan calon bupati.
Tanpa koalisi dengan yang lain.
Begitu juga kita lihat di Kota Ambon.
Hanya ada dua anggota DPRD.
Satu Muslim, satu Kristen.
Kesan orang bahwa PBB ini.
Ya biasalah kalau dari sudut pandangan Barat.
Dianggap kelompok yang.
Nggak sama sekali.
Orang seperti saya ini.
Orang tahu saya.
Pernah di pemerintahan juga.
Saya jadi Menteri Kehakiman.
Dan sekian banyak undang-undang saya buat.
Nggak ada undang-undang yang saya buat.
Itu menakutkan orang.
Seperti itulah keadaannya.
FPI ataupun HTI yang ingin bergabung.
Bahkan kita mengatakan.
Silahkan siapa yang mau bergabung ke PBB.
Hanya kita menolak.
Dan mereka yang menista agama itu.
Kita nggak mau terima.
Tapi kalau yang lain-lain itu.
Kita bisa berunding untuk.
Masuk ke dalam PBB.
Orang yang paling keras pun.
Ketika dia masuk ke dalam PBB.
Dia akan bergaul dengan kita-kita ini.
Dan akan berdiskusi banyak hal. Ya.
Mengubah sikap mereka menjadi lebih.
Ini bukan pengalaman yang baru ya.
ketika tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan pbb baru berdiri
Itu ada anggota PBB.
Anggota DPR malah.
Abdul Qadir Jailani.
Yang sangat dikenal.
Sebagai kelompok Islam garis keras begitu ya.
Tapi dia berada di dalam PBB.
Bergaul dengan KB-KB ini.
Sikap sikapnya itu berubah menjadi lebih.
PBB merubah itu ya?
Jadi saya pikir.
Itu nggak bisa mudah dimasuki.
Oleh kelompok-kelompok keras.
Langsung berubah jadi garis keras.
Kalau misalnya ada kesan HTI.
Yang dianggap ya.
Ini kita tidak bicara salah benar.
Karena bukan di persidangan.
Itu adalah persepsi.
Yang dikesankan oleh sebagian orang.
Melihat HTI dibubarkan karena.
Bertentangan dengan ideologi Pancasila.
Kemudian masuk PBB.
Seolah olah PBB itu.
Ideologi yang bertentangan dengan Pancasila.
Tidak khawatir ke arah sana ya?
Enggak seperti itu ya.
Pancasila itu sering kali jadi alat.
Kekuasaan politik untuk mempertahankan kekuasaannya.
Yang sering kali menuduh orang lain itu.
Tidak Pancasila ya. Oh, disalahgunakan.
Kita juga bisa mengatakan ya.
Supaya agama dan politik harus dipisahkan.
Ketergantungan kepada asing begitu besar ya.
Utang luar negeri yang begitu tinggi.
Itu sikap-sikap yang bertentangan dengan Pancasila atau tidak.
Kalau kita ngomong begitu ya.
Kita bukan penguasa.
Pancasila itu selalu dijadikan.
Alat oleh kekuasaan.
Menekan lawan-lawan politik.
Dan mengatakan mereka.
Walaupun sebenarnya kita tahu bahwa.
Tafsir yang mutlak tentang Pancasila itu ya.
Menurut saya sih Pancasila itu kita terima.
Tapi bagaimana penafsiran terhadap Pancasila itu.
Kepada komunitas masing masing.
Orang Islam mungkin menafsirkannya.
Tauhid begitu ya.
Kalau dibawa ke.
Kepada agama Kristen.
Mereka mau menafsirkan Trinitas itu adalah ketuhanan yang Maha Esa.
Dibawa kepada agama Hindu.
Atau agama Buddha yang sama sekali tidak bicara tentang Tuhan.
Agama Buddha itu nggak bicara Tuhan sama sekali.
Kalau kita memaksakan.
Tafsir tentang sila ketuhanan Yang Maha Esa itu.
Atau menurut Kristen.
Atau menurut Hindu.
Kan bisa menimbulkan.
Keretakan oleh yang lain.
Kalau saya jadi penguasa besok.
Pancasila itu sebagai satu state philosophy.
Dan kita beragam-ragam.
Dan Pancasila ini sebenarnya adalah.
Seperti dikatakan Pak Muhammad Nasir dulu.
Jadi dia merupakan.
Kalimat yang sama.
Yang menyatukan kita.
Tidak boleh digunakan untuk menekan kelompok.
Celakanya kan pemerintah sekarang ini.
Kembali menjadikan Pancasila itu.
Politik menekan yang lain.
Itu sudah dilakukan oleh Bung Karno.
Dilakukan oleh Pak Harto juga.
Tapi herannya saya Pak Jokowi.
Melakukan hal yang sama lagi.
Saya nauzubillah min zalik jadi penguasa.
Seperti itu nantinya.
Kita masih akan lanjutkan di segmen terakhir.
Nanti setelah jeda berikut.
Kami akan berbicara tentang
Yang terbaru ya.
Termasuk di dalamnya PBB.
karena alumni dua ratus dua belas
Akan bergerak mendukung.
Jika koalisi itu terbentuk.
Bagaimana PBB menanggapi ini setelah jeda?
Kami akan kembali.
Tetaplah bersama Prime News.
Saya masih bersama dengan.
Profesor Yusril Iza Mahendra.
Ketua Umum Partai Bulan Bintang.
Kita akan lihat.
Perjalanan politik PBB ya.
Perolehan suara di.
Terutama dua pemilu terakhir ya,
Kita lihat perolehan datanya ini.
Perolehan suara PBB di pemilu 2019.
Adalah 1,8 juta suara.
Atau 1,79%.
Ini kami ambil datanya dari sumbernya.
Dari beberapa pemberitaan di detik.com ya.
Perolehan suara PBB di pemilu.
Juta suara.
Atau 1,46%.
Di dua-duanya ini membuat PBB tidak lolos.
Sehingga tidak ada wakil PBB di.
DPR RI begitu ya.
Disebutkan juga dalam analisis di.
Beberapa lembaga survei, di situ ada SMRC juga menyebutkan.
Ada tren penurunan dari 2009 ke.
kita tidak tahu di dua ribu sembilan belas
Bagaimana kemudian PBB mengakali ini?
Tidak terulang ketiga kalinya tidak mempunyai wakil di.
Memperkuat kembali partai ini.
Melakukan konsolidasi dari pusat sampai ke daerah-daerah.
Dan kemudian juga.
Membangun image baru terhadap PBB ini.
Dan itu saya lakukan.
Dalam berapa tahun.
Saya mengambil alih lagi kepemimpinan PBB ini.
Saya sebenarnya menjadi ketua umum PBB yang pertama itu.
Tidak sampai 5 tahun.
Memang waktu itu saya mengatakan.
Saya ini tidak ingin lama-lama.
Ya, bagi saya sebenarnya.
Jabatan itu makin cepat selesai itu makin baik. Jadi tahun 2004 saya berpidato di Muktamar.
Jangan dipilih lagi.
Itu permintaan saya.
Tapi setelah 10 tahun kemudian.
Jarang ada ketua umum seperti itu.
Berpidato untuk tidak dipilih lagi.
Saya minta tidak dipilih lagi.
Tapi setelah 10 tahun.
Seperti yang Anda katakan tadi.
Terjadi tren penurunan pada PBB.
Banyak sekali tokoh-tokoh.
Termasuk dari wilayah-wilayah.
Memimpin partai.
Katakan saya tidak semudah.
Ketika.
Partai ini. Dan.
Keras ya, tapi.
Ya sudahlah, saya sedia. Saya.
semakin beltur dunia lainnya
usteru lah para adik adik

Bulan terakhir ini PBB itu kembali mengulang.
anda melihat perkembangan itu ya
Ya, melihat perkembangan itu.
Dan mungkin juga disebabkan karena.
Ya, di samping faktor internal PBB juga faktor eksternal ya.
Ketidakpuasan orang yang cukup besar terhadap pemerintah sekarang.
Dan partai-partai Islam yang lain juga sedang menghadapi masalah.
Dan sebagian juga terkooptasi oleh kekuasaan.
Sehingga siapa yang membela Islam, siapa yang membela bangsa, siapa yang membela rakyat.
Jadi PBB muncul sebagai partai alternatif. Partai yang
Ini diuntungkan dengan kondisi seperti itu ya.
iya diuntungkan dengan kondisi seperti itu
Dan saya mulai membangun image.
Yang selama ini misunderstanding terhadap PBB itu luar biasa ya.
Karena selalu yang disebut-sebut orang.
PBB ini partai mau menegakkan syariat Islam begitu.
Bukan salah sih ngomong begitu.
Tapi ngomong begitu itu bisa menimbulkan salah paham.
Tidak saja internal umat Islam.
Tapi juga lebih-lebih kepada Yang benar.
yang benar yang bagaimana pbb itu
Soalnya PBB itu partai yang rasional.
Menghormati Islam dan menerima.
Menimba inspirasi sebanyak-banyaknya dari ajaran Islam.
Dan melakukan ijtihad untuk menyelesaikan persoalan-persoalan.
Yang dihadapi oleh bangsa dan negara.
Tapi bagaimana pandangan PBB terkait dengan kebinekaan sebenarnya?
Sebenarnya PBB ini kan partai yang paling Indonesia.
Karena dia berakar dalam sejarah Indonesia.
Ya, dibandingkan dengan partai lain.
Mungkin dia melihat akar sejarahnya itu di Timur Tengah ya.
PBB ini kan berakar dari Syarikat Islam.
Sampai ke Partai Islam Indonesia.
Sampai ke Partai Masyumi.
Dan sebenarnya kalau kita belajar sejarah politik ya.
Islam itu berpolitik itu di Indonesia lebih dulu.
Daripada di Mesir, daripada di Timur Tengah.
Tapi kan kebanyakan anak-anak sekarang tidak paham sejarahnya.
Lalu dia melihat ke Ikhwanul Muslimin.
Melihat kepada Jamaat Islami Pakistan.
Ya, tapi lupa bahwa sebenarnya.
Ijtihad politik orang di Indonesia itu luar biasa.
Dulu melawan penjajahan.
Sampai awal kemerdekaan.
Bagaimana kita itu menjadikan Islam itu sumber inspirasi.
Untuk memecahkan persoalan-persoalan bangsa.
anda lihat misalnya kita merdeka tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima
Tampil di depan ya.
Kemudian berjuang melalui diplomasi dan peperangan.
Tapi mereka berjiwa besar.
Misalnya melepaskan tuntutan Islam menjadi dasar negara.
Kemudian kompromi dengan Pancasila.
Ketika kita sudah terpecah belah menjadi negara federal.
Yang tampil di depan tuh Muhammad Nasir.
Untuk mencanangkan kembali dibentuknya Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Jadi kita ingat misalnya yang mendirikan membentuk Bank Indonesia.
Itu kan Masyumi, Syafruddin Prawiranegara.
Kemudian juga dia Pak Natsir membentuk Bank Pembangunan Indonesia.
Dan segala macam.
Dan bagaimana mereka merasionalisasi TNI dan lain-lain.
Jadi sebenarnya partai yang punya pengalaman yang cukup dalam.
Dalam persoalan persoalan Indonesia.
Jadi bagaimana kemudian menjual PBB di 2019 ini begitu ya.
Tapi Prof Yusril singkat saja sebagai penutup terakhir ini.
Posisi PBB dalam konteks Pilpres 2019 nanti akan seperti apa.
Apakah memang sudah tertutup pintu itu?
Tidak mungkin bergabung di poros Joko Widodo.
Sebagai calon presiden petahana sekarang ini.
Dengan partai partai pendukung yang sudah menumpuk juga.
Ataukah masih ada kemungkinan seperti kata kata partai lain?
Namanya komunikasi politik masih terbuka kemungkinan.
Kami itu sebelum pemilu ini.
Itu sudah berpikir jauh ya.
Bahkan Saudara Effendi Ghazali, saya dan kawan-kawan lain.
Itu melawan di MK.
Supaya diadakan pemilu serentak.
Dan itu dikabulkan.
Itu sebelum 2014 lalu ya waktu itu ya?
Pikiran kita adalah bahwa.
Dengan pemilu serentak itu tidak ada presidensial threshold.
Tapi ternyata kan dicari akal kotak-katik, kotak-katik.
Pakai threshold yang tahun 2014 seperti sekarang.
Jadi maksud kami itu sebenarnya.
Lebih baik kami fight sendiri.
Kalau sekiranya kemarin itu bisa mengajukan.
Seperti kata-kata UUD 45 ya.
Bahwa presiden diusulkan oleh partai politik.
Sebelum pemilu dilaksanakan.
Kami maju sebagai calon presiden.
Kalau pemilu itu serentak ya.
Partai besar itu bisa jadi partai kecil.
Partai kecil bisa jadi partai besar.
Nah, tapi banyak tidak menghendaki itu.
Bagi saya untuk maju ke pencalonan presiden sekarang ya.
Kalau menggunakan mekanisme sistem yang ada sekarang itu.
Pintu untuk itu tertutup sama sekali.
Jadi kami tidak punya threshold 2004.
Jadi pemilu sekarang ini untuk tahun.
5 tahun yang akan datang.
Jadi tidak mungkin.
Kalau sekiranya ikut koalisi pun berat juga bagi kami.
Karena kami tidak punya wakil.
Di DPR. Jadi.
Saya tidak mengharap banyak.
Mau jadi calon presiden.
Enggak sama sekali ya.
Dan saya tidak berteori tentang ini.
tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan kan saya tinggal selangkah
Menang pencalonan presiden.
Tapi kan saya mundur di MPR pada waktu itu.
Jadi saya tidak berteori mengatakan.
Saya tidak terlalu ambisius untuk sesuatu.
Tapi kalau amanah itu diserahkan kepada saya.
Saya akan kerja betul.
Mungkin lebih baik daripada presiden sekarang.
Kalau saya menyelesaikan persoalan-persoalan.
Dihadapi oleh bangsa dan negara ini.
Karena mungkin karena pengalaman.
Karena keterlibatan yang begitu panjang dalam menyelesaikan persoalan persoalan bangsa ini.
Jadi kalau yang tanya tadi mengenai Pak Habib Rizieq ya.
Ada yang bilang katanya ini koalisi bentukan Habib Rizieq.
Pak Habib Rizik tidak membentuk koalisi apa pun.
Kita realistis saja melihat perkembangan politik yang nyata. Ya.
Apakah misalnya di samping Pak Jokowi, misalnya ada kemudian Pak Prabowo akan maju.
Ya kita mesti bicara hitungan hitungan politiknya seperti apa.
Sampai hari ini kami belum memutuskan dan belum membahas itu.
Sementara Pak Prabowo sendiri pun masih belum jelas apakah maju calon presiden atau tidak.
Apalagi kalau pakai threshold 2014 kan Gerindra tidak bisa maju sendiri.
Sangat tergantung pada partner.
Katakanlah misalnya harus ada PKS.
Kalau PKS tidak ada di situ lagi, Pak Prabowo pun tidak.
Dan saya pikir memang hitung hitungannya Pak Jokowi ya lebih baik maju calon tunggal.
Atau kalau ada.
Kalau demikian Anda sangat menolak dan akan mengkampanyekan kotak kosong ya?
Kalau ada rival, paling bertarung lawan Pak Prabowo lagi.
Dan hitung hitungannya Pak Jokowi kalau lawan Pak Prabowo pasti Pak Jokowi menang lagi.
Kecuali ada calon ketiga.
Kalau calon ketiga persis seperti Ahok.
Pilkada DKI maksudnya ya?
Jadi saya sekarang realistis saja.
Tugas saya bukan saya mau jadi presiden sekarang karena entahlah kalau Allah Ta'ala menghendaki, itu cerita lain ya.
Kecil kemungkinan itu terjadi.
Jadi saya melihat bahwa ini.
Yang paling penting bagi saya, PBB kembali ke DPR.
Mudah-mudahan dapat suara besar.
Di parlemen ya?
4% syaratnya minimal.
Ya, mudah-mudahan kami dapat 9% begitu.
Dan kami, saya sudah bilang jangan terlalu terlena dengan kekuasaan.
Kalau Pak Jokowi terpilih lagi jadi presiden, PBB insya Allah akan jadi leader oposisi.
Kalau perlu kami membentuk kabinet bayangan.
Untuk satu ketika pemerintah ini jatuh, kami mengambil.
Terima kasih Prof Yusril Iza Mahendra atas waktunya malam hari ini dalam special interview CNN Indonesia Prime News.
Selamat berjuang di tahun politik ini.
Terima kasih.
selamat malam prof yusril
Sama-sama, terima kasih banyak.
Dan demikianlah spesial interview Prime News malam ini.
Saya Indra Maulana undur diri.
Selamat malam dan sampai jumpa.